Kenaikan harga bahan bakar minyak bersubsidi mencekik berbagai golongan masyarakat.
Tak terkecuali kaum buruh.
Dalam diskusi yang digelar Konfederasi Serikat Buruh Sejahtera Indonesia atau KSBSI pada Rabu siang,
Pihak pemerintah yang diwakili oleh Kementerian Sosial mengatakan bahwa menaikkan harga BBM bersubsidi.
Menjadi jalan terakhir yang bisa diambil pemerintah.
Karena tak sanggup lagi menanggung beban subsidi energi APBN yang terus membengkak mencapai Rp502 triliun.
Pemerintah pun terpaksa mengalihkan subsidi menjadi bantuan langsung tunai bagi warga yang membutuhkan.
Langkah ini dinilai akan lebih tepat sasaran.
Sesungguhnya kan ini bagian dari ikhtiar untuk membantu masyarakat yang terkena dampak dari penyesuaian harga BBM.
Oleh karena itu, pemerintah memberikan bantuan BLT BBM ini sebanyak 4 bulan.
Sebulannya adalah 150.000, kemudian dikali 4 berarti 600.000, dibayarkan dua kali.
Yakni pada bulan September dan nanti pada bulan Desember.
Namun demikian, langkah pemerintah untuk mengalihkan subsidi BBM dengan kompensasi BLT dinilai tidak strategis.
Menurut Johannes Darta Pakpahan, Ketua Umum KSBSI,
Kenaikan harga BBM akan menyebabkan harga kebutuhan pokok ikut merangkak naik.
Bantuan langsung tunai yang diberikan pun tidak akan
Membuat daya beli masyarakat membaik secara jangka panjang, terutama setelah BLT dari pemerintah berhenti.
Yang kita takutkan, masyarakat yang takutkan sekarang itu bukan hanya BBM-nya.
Yang akan naik itu harga kebutuhan bahan pokok akan naik, harga listrik akan naik, air akan, semua akan naik.
Sedangkan tugas pemerintah kan fungsi pemerintah salah satu adalah memastikan harga itu bisa stabil.
Yang saat ini belum bisa dilakukan oleh pemerintah.
Jadi kalau seandainya tadi diberikan masukan kepada kita apa yang akan dilakukan pemerintah dalam rangka.
Memberikan bantuan kepada rakyat itu memang bisa pas.
Tapi sebenarnya lebih dari situ harus dilakukan.
Hal senada diamini oleh Gede Sandra, pengamat ekonomi dari Universitas Bung Karno ini.
Menyayangkan langkah pemerintah yang menaikkan harga BBM di tengah situasi buruh yang belum sepenuhnya pulih.
Terhantam pandemi COVID.
Apalagi bantuan yang diberikan hanya kepada 8 juta penduduk miskin saja.
Kondisi kelas pekerja atau buruh sebenarnya sudah sangat buruk ya Mbak. Jadi kan
Pemerintah sendiri hanya menaikkan UMK itu hanya 1,08%.
Sementara inflasi kita tahu, inflasi sudah di level 5%, bahkan inflasi pangan bisa 11%.
Artinya kan upah mereka sudah turun sebenarnya nih.
Belum ditambah yang kenaikan BBM ini, artinya upah mereka akan sangat jauh lebih turun.
Untuk itu pemerintah diharapkan tidak hanya memberikan bantuan yang bersifat insidental.
Seperti bansos atau BLT.
Namun dapat menjaga harga kebutuhan bahan pokok tetap stabil agar tidak membebani masyarakat.
Ayu Rahmawati, Baramaestro, Jakarta.